Kesukaan kamu. Satu bungkus. Mas, kan aku udah bilang sama kamu nggak usah bawa apa-apa. Ini bukan buat kamu kok. Ini buat kita. Kamu ingat nggak?

Asetnya sangat banyak dan penghasilannya terus meningkat dari
Ini kan tanah yang dihuni sama anak-anak.
Jalanan teman-teman Lia itu. Bagus, bagus, bagus. Sepertinya aku bisa memanfaatkan hal ini. Mudah-mudahan aja aku bawain makanan ini mereka mau maafin aku.

Lo udah nyelakain nyokap gue. Sekarang lo pergi, pergi. Mercy, Mercy. Mer, gimana pun juga lu tuh nggak punya hak untuk ngusir Lia dari
Sini, Mer. Karena ini tuh bukan rumah lo, ini rumahnya anak-anak jalanan. Sahabatnya Lia dulu, Mer. Jadi semarah apa pun lo.

Marah dan gak mau berteman lagi sama kamu. Kamu gak akan punya teman lagi dan gak punya pelindung lagi. Itu kan mobilnya perusahaan.
Sini. Lu belum cukup puas dengan bakar rumah ini? Juan, lu tuh ngomong apa sih? Gue tuh bener-bener gak ngerti apa-apa. Oh ya? Oh, lu nggak tahu apa-apa? Jadi pemilik perusahaannya siapa, Li? Udah lu nggak usah
Sini deh. Ini, Pak. Sekarang rumah itu udah jadi milik saya. Jadi sekarang saya mau Bapak ngusir.
Nih, barang-barang kamu.
Tapi Pak, saya itu kan sudah bayar kontrakan.
Gak bisa, saya tidak mau pergi.
Dengar ya, mulai hari ini kamu harus pergi dari sini.
Ya ampun, Papa selebor banget sih.
Ninggalin tas di sini bukannya di kamar.